Rumah Sakit Polri Kramat Jati, Jakarta terus melakukan proses identifikasi jenazah.
Korban pesawat Sriwijaya Air rute Jakarta Pontianak.
Yang mengalami kecelakaan di perairan Kepulauan Seribu Sabtu lalu.
Kepala Biro Penerangan Masyarakat Divisi Humas Polri Brigjen Rusdi Hartono mengatakan,
Polisi tengah mengumpulkan data antemortem dan postmortem untuk keperluan identifikasi.
Per Senin 11 Januari 2021, tim identifikasi sudah menerima 53 sampel DNA dari keluarga korban.
Dan 17 kantong jenazah.
Tim juga berhasil mengidentifikasi satu nama dari 62 orang.
Yang tercantum pada manifest pesawat Sriwijaya Air SJ1.
Hasil rekonsiliasi tersebut pada sore hari ini.
Tim dapat mengidentifikasi salah satu korban kecelakaan.
Yaitu atas nama.
Penelusuran identitas ini didapat dari sidik jari korban.
Yang kemudian dicocokkan dengan data kependudukan.
Terhadap kantong mayat yang kami terima.
Pusinafis kemudian melakukan identifikasi.
Yang kami peroleh adalah body part.
Berupa tangan kanan.
Yang lengkap dengan jarinya masih bagus.
Sehingga itu memudahkan kami.
Dan ketika kami lakukan pengidentifikasian.
Akhirnya kami bisa mendapatkan identitas.
Seperti yang disampaikan oleh Bapak Karpenmas tadi.
Pesawat Sriwijaya Air rute Jakarta Pontianak.
Dengan nomor penerbangan SJ1.
Jatuh di antara Pulau Laki dan Pulau Lancang.
Kepulauan Seribu, Jakarta.
Pesawat ini membawa 50 orang penumpang.
Dan 12 kru pesawat.
Tim Liputan, CNN Indonesia.